Jadi sebentar itu. Ini hari kita su jalan kaki berapa meter nih, Bapak? Lu jalan lah, nama jalan kaki kan bagus itu. Masa jalan kaki nggak mau lu? Sehat lah itu. Sehat, sehat, Bapak. Jalan kaki mau lah, bagus loh. Yang surat edaran tu, Pak Gub? Bukan edaran, itu himbauan. Supaya lu jalan lah, nama jalan kaki kan bagus itu. Masa jalan kaki nggak mau lu? Sehat lah itu. Sehat, sehat, Bapak. Jalan kaki mau lah, bagus loh. Yang surat edaran tu, Pak Gub? Ya, bukan edaran, itu himbauan. Himbauan, ya. Supaya kalau umpama daripada lu makan babi terus-terus serangan jantung.
Dan stroke kan bagus kalau jalan kaki. Menyehatkan jantung. Iyalah. Kalau yang Seluruh saran-saran yang bagus itu.
jalan jalan kaki enggak mau sehat sehat
Untuk berjalan kaki, menggunakan sepeda atau berkendaraan umum.
Tujuannya itu adalah pengendalian tadi bahan bakar minyak, inflasi daerah, ramah lingkungan dan juga kesehatan tubuh. Itu dalam Kota Kupang atau Tidak, tidak, maksudnya untuk Kota Kupang saja. seluruh NTT?
Tidak disebut harus berapa kilometer, itu kebebasan setiap orang.